Koordinator Bidang Pembangunan Manusia dan Kebudayaan.
Muhadjir Effendy meninjau kesiapan Pelabuhan Merak.
Cilegon, Banten untuk musim mudik Lebaran 2024.
Muhadjir meminta seluruh operator penyeberangan.
Untuk meningkatkan sarana kebutuhan pemudik.
Para pemudik yang menggunakan jasa penyeberangan.
Juga diharapkan memesan tiket kapal lebih awal.
Agar saat tiba di pelabuhan dapat langsung terlayani masuk ke dalam kapal.
Dan tadi saya sudah mendengarkan laporan mulai dari Pak Kakor Lantas,
Pak Dirjen Darat, Dirjen Laut, dan juga pengelola dermaga.
Sudah ada penambahan-penambahan fasilitas.
Baik penambahan fasilitas kapal tadi Pak Menhub sudah menyampaikan.
Maupun sarana prasarana penunjang yang lain.
Kenapa ini perlu kita pastikan.
Tadi Pak Menlu juga menyampaikan ada kenaikan 50%.
Berarti nantinya akan menyeberang.
Juga akan ada penambahan.